Sistem tilang elektronik nasional resmi diluncurkan oleh Korlantas Polri di 12 polda seluruh Indonesia.
Dengan adanya elektronik tilang ini, Polri berharap penegakan hukum lalu lintas dapat berjalan transparan.
Dan mengubah perilaku masyarakat dalam berkendara.
Untuk membahasnya lebih dalam, kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan
Kombes Polisi Rudi Antariksa, Kabag Operasional Korlantas Polri.
Selamat sore, Pak Rudi.
Selamat sore, Mbak.
Oke, Pak Rudi, hari ini sistem tilang elektronik resmi diluncurkan secara nasional.
Pada tahap satu ini ada berapa titik Pak yang masuk dalam sistem e-tilang ini meskipun ada di 12 Polda ya Pak?
Ya, ada 244 titik ya.
Untuk hari ini tadi sudah diresmikan Bapak Kapolri.
Jadi ada 244.
Misalnya di Jakarta, di Polda Metro Jaya ada 98 titik.
Kemudian di Jawa Timur ada 55.
Dan seterusnya sudah tergelar semua dan sudah operasional semua.
Oke, ya, Pak Rudi, ini masyarakat masih banyak yang belum tahu dan untuk memberikan sosialisasi.
Sebetulnya apa saja jenis pelanggaran yang terekam kamera tilang elektronik, Pak Rudi?
Ya, ada 10 jenis pelanggaran ya.
Yang pertama di antaranya pelanggaran tidak menggunakan helm.
Kemudian pelanggaran melawan.
Arus, tidak menggunakan safety belt, seat belt.
Kemudian menggunakan gadget waktu mengendarai.
Pelanggaran pada menggunakan jalur yang sudah ditentukan.
Misalnya jalur busway.
Termasuk pelanggaran TNKB, plat nomor.
TNKB dalam artian begini.
Jadi mereka yang belum membayar pajak.
Terekam, ya, tercapture bahwa oh ini belum bayar pajak.
Jadi dan pelanggaran misal ada lagi pelanggaran lainnya ya.
Pelanggaran marka, traffic light, dan seterusnya.
Oke, Pak Rudi, kalau tadi itu adalah jenis-jenis pelanggaran yang bisa terekam dari kamera.
Dari tilang elektronik.
Bagaimana kemudian proses dan juga sistem kerja tilang elektronik ini, Pak?
Agar masyarakat kemudian paham sosialisasinya dari mulai terkena kamera pengawas.
Nanti dikirimi surat tilang.
Dan mereka harus bayarnya.
Sistemnya ini seperti apa, Pak, cara kerjanya?
Ya, jadi mereka yang melakukan pelanggaran langsung terekam di.
Lokasi-lokasi yang ada kameranya ETLE tersebut.
Jadi baik itu fotonya, videonya, itu ada berdasarkan dari plat nomor kendaraan TNKB kendaraan.
Begitu tercapture, petugas akan.
Akan diverifikasi jenis pelanggarannya apa.
Kemudian petugas akan langsung mengirim ke pemberitahuan ke alamat sesuai STNK.
Kan dari TNKB plat nomor begitu tertangkap langsung muncul.
Langsung muncul bahwa kendaraan ini atas nama ini, alamatnya langsung kita kirim.
Kemudian bagi pelanggan tadi langsung bisa mengkonfirmasi.
Ini adalah kendaraan saya.
Kan itu nanti di surat ada apakah masih milik.
Nah, ini Anda melanggar gini.
Kalau bilang iya, nanti petugas otomatis langsung mengirim tanda pembayaran.
Ya, pembayaran, langsung membayar denda, selesai begitu.
Jadi tidak ada tadi benar pertemuan antara petugas dengan masyarakat, apalagi di masa pandemi.
Nah, ini begitu.
Ya, Pak Rudi, seberapa efektif sebetulnya sistem
Elektronik ini bisa berlaku? Ya, sangat efektif sekali. Ya, jadi.
Interaksi, harus mengejar-ngejar.
itu yang kita tak llev tackle saja itu pas keselamatan ya ya
Ya, atau makin sadar untuk melakukan apa.
Tertib berlalu lintas.
Dan bukan hanya.
Tapi kita juga ada yang bersifat.
Mobile, ya seperti di Jawa Timur.
Incar, incar itu mobil dia.
Bisa langsung menangani. Kemudian di Jawa Tengah.
Juga namanya Kopek. Di Metro Jaya.
Juga ada yang kamera.
Yang mobil, secara elektronik juga.
Tidak hanya tertangkap di.
Tempat-tempat yang ada.
Petugas yang mobile penindak.
Juga bisa. Jadi ini sangat.
Efektif dan ini untuk.
Benar-benar masyarakat merasa.
Saja dan dia akhirnya tumbuh.
Disiplin berlalu lintas untuk selamat.
Oke, Pak, apa yang terjadi kalau kemudian
Para pengguna kendaraan bermotor.
Yang terekam kamera.
Pengawas dan kemudian.
Kena tilang secara elektronik begitu mereka.
Tidak membayar dendanya, Pak.
Kan kemudian nanti menumpuk, menumpuk, menumpuk terus.
Apa kemudian yang bisa terjadi?
Sanksinya yang paling berat ini agar masyarakat.
Kemudian bisa patuh begitu, Pak?
Ya, kalau nggak membayar.
Otomatis yang pertama petugas akan.
Kendaraan tidak bisa membayar pajak.
Tidak bisa sudah terblokir.
Dan nanti ini kalau pelanggarannya.
Berkali-kali itu nanti.
Masuk di rekaman.
Jadi ada data recordnya.
Apalagi beberapa kali ini nanti.
Berhubungan juga pertimbangan.
Nanti SIM-nya boleh diperpanjang.
Atau nanti dicabut dan lain sebagainya.
Jadi tetap ada data.
Secara otomatis.
Oke, terakhir Pak, ini kan pada
Tahap pertama disebar.
Ataupun diluncurkan di 12 polda.
Begitu ya, seluruh Indonesia.
Untuk tahap kedua nanti apakah akan
Lebih banyak lagi atau untuk seluruh
Polda-polda lainnya, Pak?
Insya Allah. Jadi tahap kedua nanti bisa.
Mohon doanya, mohon dukungannya.
Oke, oke. Ya, terima kasih sekali Pak.
Kombes Polisi Rudi Antariksa.
Kabag Operasional Korlantas Polri.
Atas waktunya kepada.
CNN Indonesia Newsroom sore hari ini, Pak.